Semua itu kepada rakyat. Alhamdulillah.
Terus dipikirin, ah, nanti ah tambah pusing.
Aku teringat tentang sekarang ini. Kenapa banyak orang ingin membunuhku? Apa yang
nanti sakit kepala memang yang parah loh

Gimana kayak baskom perut kalet kadut.
Entahlah, Ujang, Unang. Putraku! Mau ke mana kau? Kau tidak boleh ke mana-mana. Tetap di sini. Aku teringat sewaktu kita datang ke Istana Pajajaran.
Bertemu dengan perempuan parubaya itu. Dan dia
Keras, nanti tambah sakit. Ah, nanti sakit kepala makin parah.
Iya, nanti siapa yang gua
Di mana ibundaku? Aku sangat mencemaskannya, ya Allah. Ya Allah, aku mohon, lindungilah ibundaku.
Aku belum juga menemukan keberadaan ibunda.
Aku sudah mencarinya di sudut istana.
Namun aku belum juga menemukannya.
Sepertinya ibunda tidak ada di dalam istana.
Kita harus mencarinya di luar.
Tuan, jangan, Tuan. Tuan, jangan, Tuan.
Diam.
Masih ada lagi penjarahan di kampung sebelah.
Mana, Pak? Sebelum kita dibawa, Pak.
Pak, kita mau makan apa, Pak?
Bu, raja kita sekarang semakin kejam saja kepada rakyatnya.
Ambisi dan keserakahan sudah membutakan hati manusia.
Aku harus berbuat sesuatu.
Lebih baik kita mencari tempat yang lain.
Dasar penindas rakyat. Serahkan semuanya pada kami.
Jangan harap kalian bisa melawan. Serang!
Putraku Walangsungsang dan putriku Rara Santang, ibunda pergi untuk mencari rai kalian.
Kian Santang. Ibunda sangat amat merindukannya. Maafkan Ibunda, tidak sempat pamit karena Ibunda.
Sangat khawatir kepada Raimu Kian Santang. Doakan ibunda dan semoga kalian bisa menjaga diri selama.
Ibunda jauh dari kalian. Aa, berhenti A. Kayak ada suara. Suara itu. Suara apa ya tuh, A? Itu seperti
Suara pertarungan. Jangan-jangan prajurit Sukamana sedang bertarung dengan perampok-perampok.
Kita sekarang segera ke sana yuk.
Ayo.
Hai para penjahat, merampok itu perbuatan dosa. Nanti kalian dihukum loh di neraka.
Kami hanya ingin mengambil kembali apa yang mereka sudah rampas.
Merekalah yang perampok, bukan kami.